Halo, good morning pemirsa. Wah, ketemu lagi nih ya sama saya weekend-weekend kayak gini karena saya mau
Kasih tips yang mudah sekali untuk Anda ikuti pemirsa. Kita akan bikin bakwan goreng tapi bentuk
Kayak nggak biasa ya, selengkapnya di Morning Tips. Oke, jadi bahan-bahannya pemirsa, di sini saya punya
Sayur-sayuran, tapi cuma ada wortel yang kemudian saya parut, juga ada.
Lobak pilihannya. Terus saya gunakan telur. Telurnya ini saya bagi dua nih, ada yang
Kuning telurnya dipisah, putih telurnya juga dipisah. Nah, putih telurnya itu nanti akan kita
Gunakan untuk bikin adonan bakwannya, sedangkan kuning telurnya nanti deh saya kasih tahu ya di
Bagian mana sih kuning telur ini akan masuk. Kemudian di adonannya saya tambahkan ada.
Daun bawang yang sudah dipotong-potong, ada kaldu jamur dan tepung bumbu serbaguna. Langsung aja.
Caranya tinggal kita masuk-masukin aja semua bahannya ke sini. Aduk terus sampai tercampur.
Semua, baru setelah itu kita goreng. Nggak perlu banyak-banyak, nggak perlu terendam juga. Selanjutnya.
Pemirsa, nanti kita akan goreng sedikit-sedikit nih di sini nih, di atas teflonnya.
Begini. Terus bagian tengahnya.
Kita buka, buka. Buat apa Daniar? Kita kecilin ya.
Apinya karena saya mau masukin si kuning telurnya nih.
Oke, namanya juga percobaan pertama. Kita coba ya. Saya mau pakai cara yang ada di resep itu nih.
Ambilnya pakai sumpit.
Tapi jadi nggak terlalu banyak nih.
Terus bagian tengahnya dibuka, terus ambil si kuningnya.
Coba. Nih kalau misalnya bagian bawahnya sudah cukup matang, ya kita balik kayak ngegoreng.
Bakwan pada umumnya.
Tinggal tunggu sampai matang.
Ini yang terakhir pemirsa.
Saya juga sebetulnya masih ada.
Setelah itu baru deh kita plating.
Sambil nunggu ini, mungkin Anda mau lihat.
Bahan-bahannya apa saja yang dibutuhkan ini.
Simak dulu, catat dulu ya.
Apa aja yang kamu butuhin?
Untuk masak bakwan goreng yang tidak biasa ini.